Semalam ada orang suruhannya Mas Angga nganterin mobil.
Nah, ini kuncinya.
selamat siang mbak michal
Aduh, Oma nggak bisa cepet-cepet.
Selamat pagi, Bu.
Oh, kalau begitu Uya bukain gerbang dulu.
Yuk sekarang kita masuk ke mobil.
Kamu gak usah ikut antar sekolah ya.
Kamu di rumah aja bantuin Kiki.
Sekolah yang pinter ya.
Yaudah, saya pergi dulu ya.
Ini tasnya, Bu.
loh ini perturbedan lho
ini muncul buuk buh
Aduh, perasaan.
Nih. Apa nih ada hubungannya?
dunguk cjon terus

Gue sama Kiki soal
Sama Andin.
sekarang gue belum tahu
Sama omongan.
Gue sama Kiki.
Lah, tumben amat nggak ngikut Bu Rosa nganter Rena.
Gak tau, gue juga bingung.
Gue masuk dulu deh ah.
Kenapa dia kagak ngikut ya?
Bisa nggak sih kalau manggil tuh pelan-pelan?
Terus Kiki ini piringnya jatuh pecah.
Terus gaji Kiki abis mau ngegantiin piring Sultan gimana?
Iya, maaf, maaf, maaf.
Panik kenapa sih?
Masa Bu Bos suruh gue di rumah aja nemenin lo?
Kan biasanya gue nemenin Rena ke sekolah.
Schedule ngegantiin gorden seluruh rumah ini.
Ih, bukan itu masalahnya.
Kok lama banget sih koneknya.
Bu Bos pasti ngerencanain sesuatu.
Nanyain soal yang tadi.
Soal Mbak Andin mantan istrinya Pak Nino, Mbak.
Itu dia.
Kalau sampai Bu Rosa terus cerita sama Mas Al.
Kan selama ini tuh.
Pak Bos itu ngerahasiain masa lalunya Andin.
Pasti ada tujuannya.
Terus kalau kebongkar gara-gara kita.
Kamu itu kenapa sih setiap telepon mama selalu aja ada yang gawat?
Ini lama-lama jantung mama gak kuat, Sa.
Dengerin aku ya, Ma.
Dia minta aku untuk bilang ke mama untuk fotoin foto itu supaya dia lihat.
Aduh, terus gimana?
Aduh, aku juga bingung, Ma.
Tapi sebenarnya sih udah aman, foto udah aku bakar, udah aku musnahin.
Tapi kalau misalkan aku nggak kirim foto itu ke Nino, Nino bisa curiga sama aku, mah.
Kamu punya rencana apa, Elsa?
Ada foto berdua nggak sama Mas Chandra?
Iya, kayaknya sih ada, Sa.
Tapi waktu itu fotonya bukan di rumah Nino.
Di restoran ya kalau nggak salah.
Sekarang gini aja, mah.
Mama sekarang cari foto itu.
Kita ketemuan di Spero Cafe sejaman lagi ya, Ma.
Tunggu, tunggu. Kamu mau ngapain lagi?
Ya cuma ini mah caranya untuk aku mempertahankan kepercayaannya Nino sama aku.
Udah deh, Mah.
Ma, bantuin aku ya, Ma.
Sekarang Mama cari foto itu, aku siap-siap sekarang, oke?
Biar aku aja ya Mas yang panggil ya.
Kok nggak ada yang jawab ya, Mas?
Apalagi nggak di rumah, Din.
Mas, mas, itu ada orang, mungkin kita tanya aja, Mas.
Pak, Bu, cari Pak Sumarno.
Iya Bu, kami lagi cari Pak Sumarno. Dari tadi kami panggil-panggil nggak ada yang keluar.
Lagi pergi atau ibu tahu Pak Sumarno di mana?
Saya nggak tahu Pak Sumarno ke mana.
Tapi Pak Sumarno nggak ada di rumah.
Semalam saya lihat dia bawa anak sama istrinya, terus bawa tas gede.
Kayaknya pergi lama deh.
Ya Mbak, saya permisi dulu ya.
Pergi? Pergi ke mana?
Apa jangan-jangan Pak Suganda udah ngasih tahu Pak Sumarno kalau kita mau ketemu dia?
Makanya Pak Sumarno udah gak ada di rumah.
Bisa aja sih, Mas.
Tapi seperti kamu bilang, Pak Sumarno itu kan nggak salah.
Tapi kenapa dia pergi?
Berarti dia takut dong.
Tenangin diri dulu ya.
Lagi-lagi kita buntu, ini udah sampai sini padahal.
Padahal sebentar lagi kita bisa ketemu sama orang.